Meski begitu, masih terdapat sejumlah permasalahan yang harus dibenahi agar hal itu dapat terwujud.
Menteri Koordinator Investasi dan Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan menyampaikan nilai total barang dagangan yang terjual. 8 tahun yang lalu kita mulai membuat industri downstream industry yang punya nilai tambah.
melalui marketplace atau berbasis customer to customer pada akhir 2022 akan mencapai 77 miliar dolar Amerika Serikat atau setara 1.205 triliun rupiah.
Hal itu disampaikan saat Luhut menjadi keynote speaker dalam acara Google for Indonesia ke-7 yang diselenggarakan di Ciputra Artpreneur Rabu pagi.
Anda bayangin itu 100 miliar dolar per tahun.
Dua kali lipat menjadi 130 miliar dolar Amerika Serikat.
Untuk mencapai angka tersebut, pemerintah harus dapat memenuhi kebutuhan jaringan internet terutama di wilayah Indonesia Timur.
Selain itu, kualitas telepon atau sinyal internet masih belum memadai dengan median kecepatan 15,82 Mbps untuk jaringan mobile. Kolaborasi sejumlah perusahaan bidang teknologi
Dan 20,13 Mbps pada fixed.
Line. Economy is growing rapidly. Ini saya kira next slide. Ini Anda lihat.

ini anda lihat ya
Ini Indonesia.
Kan setelah Cina, India, Amerika kan Indonesia populasi.
Jadi market kita besar sekali. Jadi kita bisa begini.
Walaupun efisiensi kita masih kalah.
Tapi kita terus mengarah perbaiki dengan digitalisasi tadi.
Jadi negerimu ini hebat.
Kamu jangan pernah
Mau dilecehkan orang.
Selain melalui perdagangan digital berbasis
Ekonomi digital juga menyerap ratusan ribu lapangan.
Dan mendorong ekonomi kreatif lewat layanan video.
Saya tadi berkeliling.
Dan melihat ternyata.
Google sudah memberikan.
Dan membuka lapangan kerja bagi 200 ribu.
Yang ada di
Mungkin sebagian ada di ruangan ini.
Tapi 200 ribu lapangan kerja baru.
Dan berkualitas berkat hadirnya.
Solusi yang telah disampaikan.
Oleh Google tadi. Terima kasih.
Adapun pemerintah berkomitmen untuk menyediakan
Regulasi dan dukungan dana untuk meningkatkan ekonomi digital.
Arya Dita Utama, Jimmy Chandra, Jakarta.